Biasanya juga kalau misalnya bulan Ramadan masuk, pemirsa, ada banyak program-program Ramadan yang ditawarkan oleh penjual jasa atau pemberi jasa.
Misalnya juga di jasa laundry gitu ya.
Di jasa laundry juga di bulan Ramadan ini mereka punya trik khusus untuk bisa melayani para pelanggan di bulan Ramadan.
Namun kali ini berbeda dengan pemilik jasa laundry yang ada di Kudus, Jawa Tengah.
Bertepatan dengan jelang bulan suci Ramadan, pemilik laundry menyambangi sejumlah masjid untuk mencuci perlengkapan ibadah secara gratis.
Wah, pas banget nih supaya yang pakai mukena ada di masjid wangi semua ya.
Beginilah kesibukan Riza Adikusuma, seorang pemilik usaha laundry yang menyambangi masjid hingga musola di Kabupaten Kudus, Jawa Tengah.
Kedatangannya bermaksud untuk mengeluarkan seluruh perlengkapan ibadah yang kotor untuk dicuci dan setrika.
Kegiatan ini sudah 4 tahun terakhir dijalani Riza.
Biasanya dilakukan menjelang dan selama bulan suci Ramadan.
Kegiatan ini pun disambut baik pengurus musola dan masjid.
Ya kondisinya kalau saat ini ya kotor.
Ya biasanya ada dari musola sendiri, inisiatif dari warga.
Ya, seperti biasa.
Cuma ini kan ada program dari Fathia Lutfi.
Jadi kami ya sangat senang sekali.
Kami sangat berterima kasih.
Dengan adanya program dari Fatihah Laundry.
Ya, alhamdulillah gratis.
Ya, semoga berkah barokah.
Selain menjemput di lokasi, tak jarang takmir masjid yang datang langsung ke tempat Riza.
Bagi Riza, program membersihkan perlengkapan ibadah ini bertujuan agar warga lebih khusyuk dan nyaman saat beribadah.
Kegiatan kita hari ini ngambil ke tiga lokasi, tiga masjid atau musola untuk mengambil perlengkapan ibadah.
Mukena, sajadah, dan karpet.
Harapannya ke depannya supaya ibadah taraweh warga bisa lebih nyaman, lebih tenang, lebih khusyuk.
Kalau masalah gratisnya, sebenarnya nggak gratis, Mas.
Karena Allah yang bayar.
Diharapkan dengan bersihnya perlengkapan ibadah, nilai ibadah saat Ramadan pun turut meningkat.